Artis Cynthiara Alona menjalani sidang perdana dalam kasus prostitusi anak online di Pengadilan Negeri Kota Tangerang.
Cynthiara terancam kurungan maksimal 10 tahun karena melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak.
Cynthiara Alona menjalani sidang perdana kasus prostitusi anak online secara virtual bersama dua terdakwa lain di Pengadilan Negeri Kota Tangerang, Banten, Kamis pagi.
Cynthiara dan dua rekannya didakwa pasal 88 Juncto pasal 76 Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002 tentang Perlindungan Anak dengan ancaman kurungan maksimal 10 tahun.
Usai sidang, tim kuasa hukum Cynthiara mengaku tidak mengajukan keberatan dan menerima dakwaan jaksa penuntut umum.
Pihaknya saat ini sedang fokus menyiapkan saksi untuk meringankan kliennya.
Sidang dilanjutkan akan digelar Kamis pekan depan dengan agenda pemeriksaan.
Pemeriksaan saksi, Cynthiara Alona ditangkap polisi 16 Maret lalu karena menjadikan hotel miliknya di Kota Tangerang sebagai tempat praktik prostitusi.
Selain Cynthiara, polisi juga menangkap muncikari dan pengelola hotel.
Yang kita sangkakan.
Terkait pasal 88 juncto pasal 76I Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002 tentang Perlindungan Anak.
Kita lakukan secara virtual karena kondisi COVID ya.
COVID-19 kita cari aman ya kan.
Dan kedua, memang kita adakan di sidang ini secara
karena perkara di kebun
Terkait perkara tersebut, karena perkara korbannya anak-anak.
Kami bersama-sama tidak akan melakukan suatu eksepsi.
Supaya lebih cepat.
Dikarenakan kalau eksepsi akan membuang waktu yang sia-sia belaka.
Yang tidak ada artinya, hanya tidak ada gunanya juga.
Karena sudah jelas semuanya perkara ini dan nama jelasnya juga sudah ada.